Diterima di semua toko seluruh Indonesia.
Kamu baru pulang dari mana?
Kemarin kamu bilang kamu udah blok dia.
Kenapa tiba-tiba sekarang dia bisa ngechat kamu?
Aku juga encus gemoy.
Duh, duh, duh, duh, lagi ngapain sayang?
Aku lagi boneka sama rumah-rumahan.
Supaya mama nelfon ya, Mas.
Gemoy, sini sayang. Sana dulu ya.
Maaf, tadi pas ibu nelpon saya nggak angkat, Pak.
Iya, Pak, tapi.
Saya kurang tahu, Pak.
Tadi keluar dari restoran, ibu nangis.
Yaudah, kamu buruan pulang ya.
Hati-hati di jalan.
Apa?
Aku.
Bu Rosa kan punya.
Seharusnya tadi aku bisa bersikap lebih bijak.
Tapi rasanya susah sekali untuk terima kalau.
Padahal jelas-jelas Andin yang hamil anak Roy.
Andin yang sudah berselingkuh dulu.
Malam setelah pernikahan kamu dan Andin.
Roy pulang ke rumah dengan sangat frustasi.
Waktu itu jam menunjukkan pukul 3 pagi.
Dengan cerita bahwa ada orang yang melihat.
Roy keluar bersama Elsa di Cabana Night.
Bukankah itu semuanya berhubungan?
Bisa menjadi sebuah rangkaian.
Tapi rasanya kok.
Aku nggak bisa terima ya.
Mendengar Bu Rosa membela Andin yang sudah jelas-jelas selingkuh.
Dan mengandung anak dari Roy.
Udah hampir jam 6.
Apa gue telepon Ricky aja kali ya?
sampai jumpa di video selanjutnya
Bikin hidup lo gemerlap bak bintang.
Telepon dari tadi penting kayaknya, Bang.
Lagi sibuk nggak?
Baru kelar sih, kenapa?
Eh, kita ketemu lagi yuk.
Buat lanjutin pembicaraan kita tadi.
Gimana kalau di Mall Puri Plaza aja?
Semoga kali ini gue bener-bener bisa bantuin Andin.
Tadi habis ketemu.
Oh, jadi kamu ketemu sama Rosa.
Pasti dia tanya-tanya lagi soal pembunuhan Roy.
Terus dia nyalah-nyalahin Elsa juga, ya?
Pak, terus terang ya.
Mama tuh kesal sama Andi.
Gara-gara Andin sekarang hubungan Mama sama Rosa jadi renggang.
Mama tuh jangan ngomong begitu, Ma.
Ingat toh, kita ini mau masuki bulan Ramadan.
Gak baik berantem.
Ya, temen kamu dari SMA loh.
Lebih baik kamu telepon Rosa, ya.
Kalian bicara dari hati ke hati.
Jam segini kok belum pulang.
biar aku pulang
Ya udah kita ngobrol di dalam ya.
kita ngobrol di dalam ya
Ini huru hara lagi.
Lagi.
lagi mandi ya
sini aku zusammen ya
tidak bisa seperti ini
kenapa etf sewa negaraaga
ya anak muda a
Baru pulang dari mana?
Kemarin kamu bilang kamu udah blok dia.
Kenapa tiba-tiba sekarang dia bisa ngechat kamu?
Oh, itu sayang, maafin aku ya.
Tadi itu karena aku ke rumah papa.
Ya terus apa hubungannya?
Jadi gini loh sayang, Papa itu minta diyakinin sekali lagi sama aku.
Kalau aku itu nggak hamil anak Roy.
Jadi ya aku terpaksa hubungin Ricky lagi.
Dan tadi Ricky datang ke rumah papa.
Aku ngelakuin ini semua karena terpaksa.
Aku disuruh sama papa.
Tadi mama juga bilang kalau kamu ke rumah papa.
Tapi aku nggak mau segampang itu percaya.
Aku mau buktikan.
Kalau omongan kamu itu benar.
Aku ingin sekali percaya sama Elsa.
Ini sebenarnya siapa yang bohong?
Apa mungkin Andin dan Al salah menganalisa bukti-bukti yang mereka dapat?
Perasaan aku kok makin gak enak ya.
Aku yakin Ricky mau melakukan semua ini karena dia ada maksudnya nggak baik sama Elsa.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Maaf kalau telepon aku ganggu waktu Papa.
Ada yang ingin aku tanyakan, Pak.
Iya, silakan, No.
Apa betul tadi Ricky ke rumah papa?
Papa minta Elsa untuk nelfon dia buat datang.
Iya benar, no.
Untuk panggil Ricky ke sini.
Dan Ricky sudah menjelaskan semuanya ke Papa.
Untuk tidak mengganggu Elsa lagi.
Kamu ada masalah sama Ricky?
Apa dia masih mengganggu Elsa?
Yaudah Pak, terima kasih buat informasinya ya Pak.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Oke, aku percaya.
Tapi aku minta tolong satu hal sama kamu.
Jangan lagi hubungin Ricky.
Jadi sekarang kamu harus blok dia.
Padahal Ricky suruh gue jangan blok.
Tapi kan gue kan gak mungkin.
Semoga Ricky gak marah.
Terus ngelakuin hal aneh-aneh.